Sementara itu, rusaknya jaringan irigasi akibat gempa yang menghantam Sulawesi Tengah pada 2018 silam.
Mengancam aktivitas pertanian di sejumlah wilayah di Kabupaten Sigi.
Menghadapi situasi ini, petani di desa Kota Rindau, Kecamatan Dolo, Kabupaten Sigi,
Membuat sumur swadaya agar tetap dapat mengairi lahannya.
Saluran irigasi Gumbasa yang melintasi Desa Kota Rindau, Kecamatan Dolo, Kabupaten Sigi,
Tidak lagi berfungsi sejak gempa bumi yang terjadi pada 28 September 2018 silam.
Akibatnya, petani pun terancam tidak dapat mengolah lahannya lantaran tidak ada pengairan.
Agil adalah salah satu petani yang lahannya terdampak putusnya aliran irigasi.
5 bulan pasca bencana, Ketua Kelompok Taruna Tani Karya Mandiri di Desa Kota Rindau ini pun
Sempat berhenti bertani akibat terkendala irigasi.
Tidak menyerah pada keadaan, Agil bersama kelompok tani yang total beranggotakan 20 orang tersebut.
Akhirnya secara swadaya membuat 12 sumur dangkal dan 5 sumur suntik untuk mengairi lahan sebesar 25 hektar.
Untuk pembuatan satu titik sumur dangkal, Agil dan kelompoknya harus menyediakan dana sebesar 2 juta rupiah.
Sedangkan untuk satu titik sumur suntik sebesar 20 juta rupiah.
Sempat mengalami kerugian.
Kerugian hingga puluhan juta lantaran bibit yang dimiliki tertimpa reruntuhan gempa.
Agil dan kelompok tani yang diketuainya kini telah aktif kembali menanam sejumlah komoditas hortikultura.
Seperti tomat, cabai rawit, dan juga jagung.
Memang kendala utama air, karena irigasi induk terputus.
Karena usaha kita di kelompok memasang sumur dangkal dan sumur suntik.
Alhamdulillah itu yang bisa kita pakai sampai sekarang ini.
Bibit tiga tanaman hortikultura yang dikembangkan Agil dan kelompok taninya.
Merupakan bantuan dari Badan Pangan dan Pertanian Persatuan Bangsa-Bangsa atau FAO.
Kepada CNN Indonesia yang datang ke Sigi atas undangan FAO,
Asisten Program Perwakilan FAO Indonesia Ageng Herianto mengatakan,
Bantuan bibit tanaman hortikultura yang penanamannya tidak membutuhkan banyak air.
Diharapkan dapat menjadi solusi.
Atas kendala aliran irigasi pasca bencana.
Karena apa? Karena mereka sebenarnya aslinya adalah petani-petani paruh waktu.
Yang mengandalkan income-nya dari hortikultura.
Kalau padi dan lain sebagainya untuk makanan mereka.
Tetapi income, pendapatan itu dari cash crop-nya.
Nah, oleh karena itu kita kepingin hortikultura menjadi sumber kehidupan.
Sumber pendapatan yang segera kembali.
Setidaknya ada 8.
Ribu rumah tangga petani di Kota Palu, Kabupaten Sigi, dan Donggala.
Yang mendapatkan bantuan dari FAO berupa pupuk, bibit tanaman hortikultura, dan juga mulsa.
Bantuan ini diharapkan dapat memudahkan warga daerah terdampak bencana.
Untuk kembali bangkit dan berdaya.
Adia Fitriana, Fajar Ahmad, Sulawesi Tengah.